Mengupdate statusnya di media.
Sama sekali nggak pernah.
Masih jadi pertanyaan besar.
Kenapa sampai sekarang?
Al belum bilang ke Andin.
Kalau Rena adalah anaknya Andin.
Kalau memang Al marah sama Elsa.
Kenapa dia nggak secepatnya?
Al masih menahan dan menyembunyikan.
Apa yang ditakutkan?
Kan gue kebawa mimpi.
Gak penting banget sumpah.
Kira-kira Al udah tanya sama Tante Sarah belum ya?
Udah ketemu belum?
Tuh. Lucu ya.
Fotoin lagi aku sama Rena.
Di kamar baru.
Satu, dua, tiga.
Lagi ya.
Satu, dua, tiga.
Bentar, bentar, saya angkat telepon dulu ya.
Mas Al teleponan sama siapa ya?
Kasur baru aku.
Apalagi boneka baru aku.
Iya sayang. Eh, cekukan. Mau besar nih kayaknya. Nanti habis ini minum ya. Mama emang suka banget.
Sih sama kamar Rena, apalagi kasurnya. Kayak mama tidur di sini aja kali ya.
Udah tidur? Bohong. Halo enggak? Al, gue mau nanya, lu udah ketemu sama Tante Sarah belum ya? Udah tanya belum sama dia? Udah.
Terus gimana? Mama Sarah bilang katanya nomor handphone yang lama di-hack sama orang. Di hack?
Serius? Iya nggak? Bahkan sekarang Mama Sarah udah nggak pakai nomor telepon yang lama.
Gimana ya? Cuman feeling gue tuh berkata beda. Sepertinya akun Hero itu sengaja disabotase dan
Kebetulan nomor Tante Sarah di hack. Kebetulan banget gak sih? Yang pasti kita harus tetap.
Selidikin ini semua enggak? Gue yakin sebentar lagi kebenaran pasti akan terungkap. Ya, mudah-mudahan.
Insya Allah. Ya udah kalau begitu gini aja deh. Kalau lu butuh informasi, butuh bantuan.
Lo kabarin gue. Insya Allah gue bisa bantu, ya. Oke, thank you.
Di kamar atau di ruang kerja kamu ya. Biar lebih.
Oh, tadi Tante Karina telepon Mama. Dia bilang katanya kamu datang ke rumah Nino.
Dan nyecer Elsa soal kasus pembunuhan Roy. Sampai-sampai Elsa merasa tertekan, cemas, dan
Ada apa, Al?
Kenapa kamu sampai mendatangi Elsa?
Apa ada titik terang soal kasus pembunuhan Roy?
Tadi aku ke sana.
Beberapa waktu yang lalu.
aku tuh mencoba menjelidikannya
aku tuh mencoba menjelidikannya
Aku tuh mencoba menyelidiki.
Kasus ini lagi.
Aku mau mencoba masuk.
Ke akun memori cloudnya Roy.
Aku berharap di sana ada petunjuk, Ma.
Tapi ternyata waktu pas aku mau akses masuk.
ada seseorang yang ganti passwordnya roy
Seseorang yang ganti passwordnya Roy.
ada seseorang yang ganti passwordnya roy
Untuk mencari tahu siapa yang ganti passwordnya.
Orang yang ganti itu.
Dan nomor teleponnya udah dilacak.
Dan waktu kami lacak.
dan waktu kami lacak
Iya.
Aku udah tanya langsung.
Tadi pagi sama Mama Sarah.
dia bilang dia gak tau

Aku curiganya sama Elsa.
Aku curiga dia yang ngelakuin itu.
Atau ada hubungannya sama Elsa.
Elsa yang menggunakan.
HP Mama Sarah.
Ya aku nggak tahu buat apa.
Makanya aku tegur Elsa.
makanya aku tegur elsa
makanya aku tegur elsa
Ya.
Sampai detik ini.
Sampai hari ini.
sampai hari ini
Ada orang yang.
Tega ngebunuh Roy.
Misahin Roy dari kita.
Bukan Andin pelakunya.
Tapi masa keluarganya terlibat?
Bangun. Udah.
Gak usah terlalu dipikirin ya.
Aku antar ke kamar ya. Ayo, ayo.
Istirahat di kamar ya.

Pelan.
mama istirahat ya
Mama tenangin pikiran dulu.
Dengan nenek dulu ya.
dengan nenek dulu ya
Aku keluar sebentar.
Kalau ada apa-apa telepon.
Bukan cuma mantan napi.
Dia tuh dulu suka mabuk-mabukan.
Dan parahnya lagi,
Dia pernah berbuat nekat.
Meracuni istrinya Aldebaran.
Aku gak boleh kayak gini terus-terusan.
Aku harus jelasin ke Angga soal perasaan aku.
Dia harus tahu perasaan aku yang sebenarnya.
Angga di rumah nggak ya?
Dia kan masih cuek banget sama aku.
Apa aku telepon rumahnya aja ya?
Pasti bibinya yang angkat.
Bi, Angga ada di rumah nggak?
Mas Angganya lagi ke bengkel, Mbak.
Oh, lagi di bengkel.
Yaudah kalau gitu saya ke sana aja deh.
Mendingan aku langsung ke bengkel aja deh.
Kepikiran terus, kenapa bisa?
Nomornya mama dipakai buat buka akun Roy ini.
Ini aneh banget.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Papa pasti masih kepikiran soal masalah tadi.
Ya, makasih ya.
Saya membawa permasalahan yang baru.
Ke rumah papa.
Nanya begitu, sangat wajar.
Makanya Papa perlu bicara lebih jelas sama Angga.
Papa perlu ketemu sama Angga.
Ya, biar semuanya lebih terang lah buat Papa.
Papa tolong jaga kesehatan ya, Pak.
Jaga kesehatan kamu dan tolong jaga Andin baik-baik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salad.